Saudara, ada nama dua mantan Gubernur DKI Jakarta yaitu Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok dan juga Anies Baswedan yang masuk dalam radar Pilkada Jakarta.
Bagaimana peluang keduanya untuk masuk dalam kontestasi Pilkada Jakarta 2020?
Kita bahas bersama dengan founder Voxpol Center, Mas Pangi Syarwi Chaniago yang telah bergabung di Kompas Malam.
Malam, Bang Yasir. Jadi
Mas Panggi ngelihatnya seperti apa nih masuk dalam radar Pilkada Jakarta?
Emang sebegitu besarkah kans dari mantan gubernur DKI Jakarta ini keduanya?
Ya, tentu kans itu peluang itu tetap ada ya.
Bagaimanapun pilkada ini kan sangat dinamis dan banyak faktor variabel.
Makanya mantan-mantan gubernur itu tetap punya populis.
Mereka sudah ada di ingatan masyarakat, sudah ada di benak masyarakat.
Tinggal bagaimana melihat trennya ke depan.
Makanya seperti Anies, Pak Ahok, siapa pun.
Itu kan mereka adalah figur figur yang bukan nama baru ya.
Meskipun ada juga pandangan masyarakat ingin ada tokoh baru yang seger, yang usia-usia 45 tahun.
Seperti misalnya di Gerindra kan mengusung ada rencananya misalnya Juan Dono itu ya.
Anggota DPR termuda dari Gerindra misalnya.
Itu juga ada yang mau diusulkan seperti itu.
Misalnya nama Sahroni dari Nasdem.
Kemudian Golkar ada Marwan Kamil.
PKS juga mengusung nama Pak Anies dan Go Ilham.
Berarti memang masih ada kans ataupun peluang dari dua mantan gubernur DKI Jakarta ini terbuka lebar ya.
Kalau seandainya punya peluang berarti ada dua opsi nih.
Yang pertama adalah keduanya disandingkan bersama atau keduanya bersaing.
Nah, yang mana yang menurut Anda akan terjadi?
Partai pertama variabelnya partai ya.
Siapa yang akan mengusung Pak Anies dan siapa yang akan mengusung Pak Ahok.
Nah, misalnya PDIP kalau kemudian mau mengusung Pak Ahok, kemudian Anies diusung kembali oleh PKS atau oleh Nasdem atau oleh PKB.
Itu kan akan ada hal memungkinkan mereka untuk bergabung berkoalisi.
Atau kalau kemudian mereka nggak dapat partai ya nggak mudah juga.
Karena memang partai itu juga mengkalkulasi, menghitung ulang, mencermati juga kan.
Dan misalnya soal peluang-peluang ini harus dibaca secara komprehensif dan banyak problem.
Yang kedua adalah tentu racikan elektabilitas mereka.
Karena di PD, apa namanya, DKI ini kan misalnya PKS itu ada angkanya 17, misalnya ada yang 14.
15 itu kan memang mereka kan kekurangan ya.
Misalnya kalau PKS 18 ada kursi 22.
Jadi mereka nggak bisa ngusung sendiri juga.
Nah, mungkinkah akan terjadi koalisi antara Gerindra dan PDIP itu juga complicated dan tidak mudah.
Berarti konsentrasi masih cair begitu ya, komposisi yang nantinya ke depan akan terjadi begitu.
Sangat cair dan semua masih terbuka lebar apakah nanti akan ada pemain lama akan tarung lagi atau ada pemain baru.
Atau pemain lama dengan kedigdayaan.
Yang kedua begini, memang kalau Anies maju.
Maka kemungkinan kedikdayaan beliau ini kan masih kuat ya, baik approval rating maupun elektabilitasnya.
Ada kemungkinan partai-partai seperti Gerindra atau PDIP itu ingin menyodorkan wakil misalnya.
Karena nggak menyiapkan atau sedang menyiapkan lawan tanding yang sebanding untuk melawan Anies.
Kan itu harus disiapkan juga oleh karena tiga partai ini sangat menentukan di Gerindra pola koalisi, kemungkinan siapa yang akan diusung.
Itu tergantung kepada PKS, PDIP, dan Gerindra.
Oleh karena itu kalau kita cermati, kita lihat partai ini yang akan menggodok nama nama itu.
Yang akan disajikan kepada masyarakat untuk dipilih oleh masyarakat.
Jadi sehebat apa pun elektabilitas, sepopulis apa pun.
Kemudian kalau dia tidak mendapatkan rekom atau kursi dari partai politik, itu juga akan menjadi utopis.
Sesuatu yang hanya dibicarakan, santer diperguncingkan di awal, tiba tiba hilang.
Seandainya hanya tenar atau elektabilitasnya tapi tidak disertai dengan dukungan partai politik.
Kalau kita berbicara soal politik yang dinamis, sangat cair.
Ada nggak sih kemungkinan kalau keduanya ini berkoalisi?
Apalagi kan bloknya irisan pemilihnya beda.
Nasionalis dengan religius misalnya ya.
Atau juga partai pengusungnya akan bersatu.

Antara blok ideologis yang spektrum politiknya berjarak antara kanan dengan kiri selama ini.
Jadi untuk bisa cair itu kan nggak mudah juga.
Walaupun di beberapa koalisi, di beberapa pilkada.
PKS sama PDIP itu bisa satu kolam, bisa bersama.
Bahkan banyak beberapa role model mereka sukses untuk berkoalisi.
Nah, cuma untuk etalase atau spektrum politik atau miniaturnya Jakarta ini, kans peluangnya.
Baik Pak Anies maupun Ahok ya.
Itu tetap akan ada peluang.
Nah, cuma tidak semudah itu kita melihatnya.
Misalnya ada juga pertimbangan politik identitas yang menguat.
Yang tidak mau terulang lagi ya, dan effortnya besar pengorbanannya untuk negara.
Itu juga ada muncul dari partai politik dipertimbangkan.
Tapi ada juga partai politik, nama-nama ini nggak usah lagi lah.
Diusungkan oleh masing masing partai ini supaya akan lebih refresh.
Atau jangan jangan misalnya Pak Ahok nggak mau lagi ikut.
Itu juga belum tentu bisa mau atau enggak.
Misalnya mazhab pertama memang orang mengatakan Pak Anies nggak mungkin akan menurunkan levelnya.
Dari tokoh nasional menjadi tokoh daerah bertarung lagi.
Atau sebaliknya, Pak Anies juga mau kembali memutuskan untuk menjadi calon gubernur kembali.
Karena tidak mau panggungnya hilang, tidak mau mobilnya redup, lampunya redup.
Tetap ada mainan, tetap punya panggung, dan mereka ingin menjadi gubernur.
Karena gubernur Jakarta walaupun DKJ ya, tetapi tetap istimewa, tetap.
Kita lihat ini masih sangat cair begitu.
Lobby-lobby politik tentunya masih terus dilakukan di belakang layar.
Di tengah terus memantau siapa saja elektabilitasnya yang mencuat di DKI Jakarta ini.
Kita nantikan bersama ya seperti apa nanti nama-nama yang akan muncul di bursa Cagup Jakarta ini.
Terima kasih Mas Pangi Syarwi Chaniago telah bergabung bersama kami di